Bella, Reno, keluar kalian.
Kembalikan anakku.
Aku gak mau.
Aku kasih anak aku ke Afif.
Aku udah bilang sama kamu kan.
Afif pasti ambil anak aku.
Redo, tolong, tolong usir dia dari sini.
Kamu tuh apa sih, Gavin?
Kalau aku bilang nggak tahu, ya aku nggak tahu.
Kamu gak usah pura-pura bodoh, Cynthia.
Kamu denger ya?
Aku nggak percaya kalau kamu nggak tahu apa-apa.
Kamu jawab pertanyaan aku.
Aku akan paksa kamu.
Supaya kamu bisa jawab pertanyaan aku.
Bayi itu bukan bayi kamu.
Tapi kenapa kamu yang repot, ha?
Bayi itu sekarang sama ibunya.
Dan mereka sama-sama bahagia.
Kamu repot banget nyariin mereka.
Bahagia banget deh, Pa. Iya, Pa. Dulu mama.
Bella sedih-sedih tuh. Sekarang dia udah seneng lihat bayinya, Pak. Ayo, Pak, kita lihat bayinya Mama Bella, Pak. Ayo. Iya, Pak, ayo. Ayo. Kamu harus selalu sama Mama. Mama akan selalu jaga kamu.
Dia pasti berpikir.
Kalau aku yang ambil bayi ini.
Anak kamu kenapa bisa di
Biar aku antar dia ke Afif.
Kamu gak boleh ambil anak aku.
Bella, aku ngerti.
Kamu gak mau pisah sama anak kamu.
Tapi nggak gini caranya.
Untuk apa kamu kembalikan bayi aku ke Afif?
Ini anak aku.
Lagian perempuan itu yang kasih.
Kasih anak aku ke aku.
Sebenarnya sih nggak apa-apa, kan Bella ibunya.
Cuman yang jadi bahan pertanyaan, kapan Bella ngambilnya?
Tiara, gimana? Kamu udah ngasih bayi itu ke Bella kan?
Iya, tapi aku nggak yakin apa yang aku lakuin ini benar apa enggaknya, Cynthia.
Tiara, kamu santai aja. Lagian kan bayi itu membutuhkan ibunya.
Jadi kamu gak usah kasih tahu Afif.
Iya, tapi aku benar-benar gak mengharapkan marah dari Afif.
Tiara, kamu jangan khawatir. Afif marah itu adalah suatu hal yang biasa.
Ya namanya juga anaknya hilang, ya pasti dia marah.
Tapi nantinya juga akan baik-baik aja kok.
Yang perlu kamu khawatirin adalah keluarganya Afif.
Mereka itu gak akan mengizinkan pernikahan kamu terjadi.
Jadi itu yang perlu kamu khawatirin.
Bella, Reno, keluar kalian.
Kembalikan anakku.
Aku kasih anak aku ke Afif. Aku udah bilang sama kamu kan.
Afif pasti ambil anak aku, Reno. Tolong, tolong usir dia dari sini.
Kamu tenang ya.
Kamu sudah berani-berani mengambil anakku kan?
Kamu sudah menyuruh orang lain kan untuk mengambil anak aku kan?
Afif, ini rumah aku. Aku nggak mau ada keributan sini.
Kamu pulang sekarang.
Aku nggak peduli.
Yang terpenting, anak aku harus kembali sama aku.
Kembalikan anakku.
Dengarkan aku, Afif.
Kalau cara kamu seperti ini, akan aku pastikan Syifa akan jatuh ke pelukan Bella nggak lama lagi.
Kalau kamu nggak mau ada keributan di sini, kembalikan anak.
Aku harus memastikan dia kembali sama aku, Reno.
Kamu jangan berani-berani menceramai aku.
Karena kamu sama Bella sudah mengambil anak aku.
Cepat kembalikan dia.
Lebih baik kamu pulang, Afif.
Kamu tanya ketunangan kamu.
Tunangan kamu itu yang membawa bayi kamu ke sini.
Tiara yang membawa bayimu ke Bella.
Afif, tunggu Afif.
Kenapa kamu serahkan sama Bella dan juga Reno?
Apa hak kamu memisahkan aku sama anak aku?
Afif, sebenarnya aku yang bawa anak kamu ke Bella.
Kak.
Kenapa, Kak?
Kakak tega memisahkan aku sama anak aku.
Terus kakak tadi nggak bilang.
Karena aku gak tahan, Afif.
Anak kamu nangis terus.
Anak kamu butuh Bella.
Kak, aku juga membutuhkan dia.
Aku ingin tumbuh bersama dengan anak-anak aku, Kak.
Kakak gak punya hak untuk memisahkan aku sama dia.
Buat apa sih ribut-ribut, hah?
Untuk apa coba?
Sekarang anak kamu udah sama Bella.
Kamu sendiri yang bilang.
Bahwa anak kamu tuh lebih baik sama Bella.
Kalau nggak sama Bella, hati Bella akan hancur.
Udah deh, sekarang anak kamu di tangan yang tepat.
Udah sama ibunya biar aja.
Ngapain diributin lagi?
Ma, aku tidak mau, Ma.
Anak aku tumbuh dan besar di rumahnya Reno.
Aku nggak mau.
Kalau suatu hari nanti.
Anak aku memanggil Reno dengan kata papa.
Karena aku adalah papa yang sesungguhnya.
Aku adalah orang tua mereka.
Kamu harus percaya sama aku, Bella.
Aku akan membuat kalian semua berkumpul kembali.
Kita.
aku ingin pergi
aku ingin pergi
Aku.
aku ingin pergi
aku ingin pergi
aku ingin pergi
aku ingin pergi

Kak, makasih banyak ya udah bantuin aku.
Aku benar-benar gak nyangka Kak Raina mau jadi tameng di depan Afif.
Tiara, aku melakukan ini semua bukan buat kamu.
Tapi demi Afif.
Aku gak bisa ngebiarin Afif marah sama kamu.